Jokowi akan turun gunung membantu kampanye para kader PSI yang maju pada pilkada. Jokowi menegaskan masalah kampanye dalam pilkada merupakan urusan PSI sebagai partai politik.
Saat ditanya lebih lanjut soal pesan untuk PSI agar mengutamakan daerah mana saja dalam pilkada, Jokowi meminta wartawan bertanya langsung ke Kaesang.
Kata Mas Kaesang, Bapak mau ikut turun bantu kampanye.
Itu urusannya PSI lah.
Terima kasih. Sekali Pak, sudah 4 kali kita ketemu. Ada pesan atau PSI concern gimana nanti?
Mengenai pengaruh Jokowi di Pilkada November nanti, pengamat politik dari Universitas Al-Azhar Indonesia, Ujang Komarudin, menilai pengaruh Jokowi tidak akan sekuat saat masih menjadi presiden.
Meski begitu, Ujang bilang untuk memenangkan pilkada di basis-basis yang ada jagoan Jokowi seperti Sumatera Utara dengan Bobby Nasution, lalu Banten dengan Airin Rachmi Diany, kemudian Jokowi akan bersinergi dengan Prabowo.
Saya melihat ya pengaruh Pak Jokowi ya masih ada.
Tetapi tidak sebesar saat ini. Kenapa?
Karena ketika pilkada dilaksanakan di 27 November.
Maka Pak Jokowi sudah tidak lagi menjadi presiden.
Bagaimanapun sosok figur presiden itu pengendali ya, atau pemilik semua sumber daya kekuatan politik.
Ketika satu kekuatan politik ada di tangan presiden, maka bisa juga memenangkan siapa yang diinginkannya di pilkada.
Bisa jadi Pak Jokowi nanti bersinergi, berkolaborasi dengan Pak Prabowo sebagai presiden yang dimenangkannya gitu.
Untuk tadi bergerak terus berjalan.
Untuk katakanlah memenangkan basis-basis, katakanlah kantong-kantong wilayah-wilayah yang Pak Jokowi inginkan.